Partai Amanat Nasional PAN juga resmi mendukung Gibran Rakabuming Raka di Pilkada Solo 2016.
Hal ini disampaikan usai Gibran mendatangi rumah dinas Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Dukungan ini lantaran PAN menilai Gibran merupakan pilihan terbaik.
Usai mengunjungi kantor DPP Partai Golkar Jakarta Barat,
Putra Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka.
Mendatangi kediaman Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Pada kunjungan ini, Gibran yang datang bersama pasangannya Teguh Prakoso.
Mendapatkan dukungan dari PAN untuk Pilkada Solo 2020.
Adapun dukungan dari PAN menambah kekuatan untuk Gibran Teguh di Pilkada Solo 2020.
Setelah mendapat dukungan dari PDIP, Gerindra, dan Golkar. Kenapa Gibran? Satu, muda, prestasi, ya. Biasa, sudah biasa memanage orang, organisasi, jelas prestasinya, tujuannya mulia, ingin memajukan tempat kelahirannya dan di
Kota. Ini presiden yang positif bagi generasi muda mulai dari bawah ya untuk mengabdi kepada sangat mulia. Dan partai politik seperti kami berkewajiban menyodorkan pilihan-pilihan terbaik. Nah,
Jadi Mas Gibran hadir hari ini untuk ke silaturahmi dengan Pak Zulkifli Hasan.
Dengan sejumlah pengurus teras DPP PAN.
Dalam rangka peneguhan kita untuk mengusung secara resmi.
Mas Gibran dan Mas Teguh di Pilkada Kota Solo.